Eh, setrika sendiri sono.
Tati mau ke pasar sama emak.
Pi, sarapan dulu atuh.
Ini tanggung sebentar lagi.
Bentar lagi kita ke pasar ya.
Tadi malam hari ini kita nggak ada pesanan kue.
Kita ke pasar bukan mau beli bahan buat kue.
Tapi beli bahan-bahan buat bikin nasi uduk pesanan Bu Eroh.
Oh, seperti itu.
Pih, jangan lupa.
Hari ini terakhir jatuh tempo bayar listrik.
Nanti sebelum ngojek, Pipi mampir ke ATM buat bayar listrik.
Iya, Pak.
Jalan dulu ya, Pak. Nih.
Kemarin abang taruh di kursi.
Kemarin abis abang pake.
Tati rendam, terus Tati cuci.
Ih, udah bau, Bang.
Ya sekarang mana?
Coba Bang lihat di jemuran, udah kering apa belum?
Masa ngambil jaket jemuran aja males, Bang.
Bang takut domelin.
Duit Mas dibuang bisa ludes.
Makasih ya, Mas.
Mak, Tati udah siap nih.
Ini masih lembab nih, belum kering.
Ya emang kalau masih lembab.
Belum kering, Bang.
Apaan yang belum kering?
Ini mah jaketnya Bang Ojak.
Jaket lembab jangan dipakai.
Lu bisa masuk angin kalau pakai jaket lembab.
Udah sono, keringin dulu.
Masih pagi, Mak, belum ada matahari.
Disetrika, Ojak.
Bukan dijemur.
Eh, setrika sendiri sono.
Tati mau ke pasar sama emak.
Sini lo, turun.
Lihat tuh mobil gua pada baret.
Tadi saya udah banting setir motor ke kiri kok.
Saya nggak punya uang buat gantinya.
Kabur.
Bapak gua anggota.
Juta.
Assalamualaikum, Bang Ojak.
Bang Ojak, emaknya ada?
Lagi ke pasar sama Tati.
Oh, beli bahan kue kali ya?
Saya nggak tahu dah kalau itu Mbak Yanti.
Yaudah deh, saya pulang aja dulu.
Be, udah jalan ya.
Lu udah dikasih uang jajan belum sama bapak lu?
Pan lu udah dikasih sama bapak lu.
Ngapa gua kudu nambahin?
Siapa tahu, Kong.
Cewek cakep yang ngontrak.
Di kontrakan Pak Haji kemarin ke mana ya?
Kagak pernah kelihatan-kelihatan.
Kan udah pindah ke Bandung.
Nggak ada maksud apa apa, Bang.
Kalau kagak ada maksud apa-apa, kagak usah nanya-nanya.
Apa lu? Oh, Din.
Kemarin gue liat nyak lu.
Sama perempuan.
Warung, serius banget. Itu saudara lu? Orangnya kayak apa? Orangnya tinggi, rambutnya panjang.
Oh, itu Emput namanya. Siapa namanya tadi? Emput. Iya, nama aslinya Putri. Namanya aneh banget, nggak ada.
Nama lain apa? Iya. Ini Be, gado-gadonya 2 bungkus. Makasih ya. Nggih. Ya.
Udah, gua jalan dulu. Assalamualaikum. Salam. Cendol manis dingin.
Dingin.
Dingin. Cendol manis dingin. Bang, cendol. Iya, Neng.
Bang. Bang. Iya, Neng. Cendolnya satu dibungkus. Nggak minum di sini aja, kan bisa ngobrol. Boleh.
Itu perempuan cakep.
Lu kagak mau?
Sejak saya kenal sama Ani.
Saya sudah nutup mata dari cewek lain, Pak Haji.
Neng udah lama tinggal di sini, Neng?
Baru sebulan.
Ya kerja di sini.
Bantu-bantu majikan nyuci.
Masak, beres-beres rumah.
Oh, syukur dah.
Neng mah tenang-tenang aja.
Warga di sini baik-baik, jarang yang ribut.
Mudah-mudahan Neng betah ya tinggal di Rawa Bebek.